Sendiri menjadi teman bagi Mbah Martini.
Suaminya sudah wafat, keberadaan anaknya pun tak diketahui.
Sendirian, nenek 77 tahun ini bertahan dari kerasnya hidup di Jakarta.
Dengan cara berjualan lontong pecel.
Sudah 25 tahun Mbah Martini menjual lontong pecel.
Ia berkeliling dari pagi hingga siang di kawasan Cipayung, Jakarta Timur.
Ia tak menampik jika kini tubuh dan tenaganya sudah tidak sekuat dulu lagi.
Memikul beban dagangan setiap hari.
Namun Mbah Martini tidak mengeluh.
Semampunya, ia berusaha menjalani takdir hidupnya hari demi hari.
Berat. Yang pertama itu kaki lah.
Kakinya tuh nggak bisa kalau bakal jalan naik yang tinggi gitu.
Harusnya yang jalan begini-begini gitu aja.
Saya kalau pakai gerobak nggak berani karena kita nahannya itu kurang kuat gitu.
Jadi biarin aja di gini aja deh.
Sama ditenteng gitu.
Kalau pakai dorongan kita nggak berani.
Soalnya ntar jalannya kan begitu, turun naik turun.
Ntar kalau jomplang malah kita nggak jadi dagang.
Bagi Mbah Martini, tidak ada pilihan lain untuk menyambung hidup.
Jika tak berjualan, ia tidak mendapatkan uang.
Namun berjualan bukan berarti membuatnya berkecukupan.

Rata-rata ia hanya mendapat Rp40.000.
Itu pun jika lontong pecelnya ludes terjual.
Kita sejujur-jujurnya aja ya, kalau kita bawaan banyak itu bisa 40.
Ya kalau kita bawa nih, ini penuh, pecel penuh, lontong banyak, gorengan banyak gitu loh.
Ada ketan, itu bisa 40 memang.
Ya begitulah kita numpang makan.
Satu porsi lontong pecel lengkap berisi sayur dan gorengan dijual dengan harga Rp5.000 saja.
Begitu juga dengan kue-kue lain, Rp5.000 untuk 4 buah.
Selain murah meriah, para tetangga ini berempati dengan nasib dan perjuangan sang nenek yang selalu semangat.
Semenjak dia dagang di sini enak olahannya soalnya. Enak dan murah ya?
Iya, enak dan murah.
Sebagian ya itu karena dia kesian saya sama dia, dia sendiri di sini merantau.
Nggak ada anak, nggak ada apa.
Jadi kita sama tetangga saling bantu aja dah.
Kasian sendirian gitu.
Nenek-nenek nggak ada temennya.
Kebantuin sih saya.
Orangnya pantang menyerah, Mbak.
Dia orangnya baik.
Suka tegur sapa sama tetangga.
Suka nawarin makanan kalau dia suka banyak makanan gitu.
Belum lama berkeliling, Mbah Martini sudah merasakan lelah.
Yang penting ada tempat untuk berteduh, sudah cukup baginya untuk beristirahat sejenak.
Bekal makanan dari tetangga atau pecel dagangan menjadi menu makan siangnya.
Meski terlihat baik-baik saja, sesungguhnya Mbah Martini sedang merasakan sakit.
Di usia senja, tubuh rentanya sudah meminta banyak diistirahatkan, bukan bekerja keras sampai sekarang.
Asal duduk begini ya, ntar kalau lagi terasa sakit, Masya Allah.
Bukannya kita pincang buat-buatan, enggak, beneran sakit itu.
Lelah seharian berjualan, Mbah Martini kembali ke kontrakan sederhana yang ia sewa Rp300.000 per bulan.
Di ruangan 2,5 kali 3 meter ini, Mbah Martini melepas lelah sekaligus mengobati rasa sakitnya.
Seringkali ia mengharap kabar dari putri sematawayangnya yang tak pernah lagi menjenguk.
Atau memberinya kabar.
Kerinduan yang berubah menjadi beban.
Ya biarpun kangen gimana deh.
Ya Allah, gimana ya?
Ya ada sedih, ada semangat, ada ikhlas.
Emang udah nasibku begini gitu.
Ya udah nggak ini.
Hidup sendiri, Mbah Martini pun ikhlas menjalani takdirnya.
Keberadaan orang-orang sekitar menjadi semangatnya untuk terus berbuat baik dan saling membantu sesama.
Putifan Fudi, Imam Muhairib, Jakarta.